Sementara itu di Lombok, bantuan dana rehabilitasi rumah korban gempa di Lombok belum merata.
Sejumlah warga terpaksa berhutang untuk membangun kembali rumahnya.
Rumah yang mereka bangun adalah rumah konvensional.
Di mana rumah ini diyakini memiliki kekuatan yang sama dengan rumah instan sederhana.
Namun biayanya bisa lebih murah.
Data dari Komando Satuan Tugas Gabungan Terpadu Bencana Gempa Nusa Tenggara Barat.
Pertanggal 11 Oktober 2018 menyebutkan ada 149.715 rumah warga yang mengalami kerusakan akibat gempa.
Sementara hingga saat ini, dana bantuan gempa yang sudah ditransfer ke rekening warga korban gempa.
Baru sekitar 7.000 lebih rekening.
Tersisa sekitar 142 ribu lebih rumah warga yang sedang dalam proses verifikasi oleh petugas.
Dan masih menunggu pelaksanaan pencairan dana.
Karena masih lama menunggu proses pencairan tersebut.
Sejumlah warga korban gempa.
Akhirnya terpaksa berutang dan menjaminkan barang berharga miliknya.
Untuk mendapatkan dana yang akan digunakan untuk membangun rumah tetap.
Warga di Dusun Bentek, Kecamatan Pemenang Barat, Kabupaten Lombok Utara ini misalnya.
Terpaksa menjaminkan sertifikat tanahnya untuk mengumpulkan dana.
Agar hemat, ia juga membangun sendiri rumahnya tanpa bantuan tukang.
Bangun rumah pakai apa? Ya, kita pinjam bank lah. Oh, terus? Nah, banknya kan kita anukan sertifikat tanah ini, rumah ini dulu.
Dulu kan sudah dibikin sertifikat.
Itu tanahnya, sertifikatnya kita pinjam sama bank lah gitu.
Berapa dapat berapa, Pak?
dua puluh lima juta pak
Juta, Pak. 25 juta. Ya, cukup enggak untuk bangun?
Belum sih, belum apa-apa.
Tapi pun untuk sementara dulu.
Supaya yang penting bisa sampai ngatap dulu lah.
Sementara itu, Gubernur NTB Zulkieflimansyah menyebutkan,
Keterlambatan pendataan dan penyaluran dana tersebut.
Fasilitator di lapangan.
Salah satu masalah di fasilitatornya.
Fasilitator itu kan kemarin dari PUPR.
Jadi harus membuat RAB, kemudian gambar.
Ini ternyata butuh waktu dan jumlah mereka sangat terbatas.
Nah, sekarang diverifikasi dulu, kita harus menyediakan lebih banyak fasilitator.
Dan juga orang daerah nggak punya kesulitan juga.
Mengangkat fasilitator lokal yang penting dibangun dulu.
Nah, kemarin kan masih terlalu hati-hati.
Nah, sekarang itu kalau nggak salah hampir 500 fasilitatornya.
Kalau kita tambah dalam 2-3.
Kali lipat mungkin akan jauh lebih cepat.
Pemprov akan menambah fasilitator?
Ya, kita bukan hanya Pemprov.
Tapi juga bupati-bupati, wali kota kita ingin minta untuk ditambah.
Belum tahu.
Kita sesuaikan secara proporsional ya.
Selain karena kondisi tenda pengungsian warga yang sudah banyak rusak,
Warga berinisiatif pindah sendiri karena musim hujan sudah mulai datang.
Mereka khawatir bila terus di tenda,
Berbagai penyakit akan menyerang warga.
Lalu Rahmat Juniadi, Lombok Utara.